Donald Trump menjadi presiden Amerika Serikat ketiga sepanjang sejarah yang menghadapi proses pemakzulan.
Bagaimana sebenarnya tahapan proses pemakzulan seorang presiden menurut konstitusi Amerika Serikat?
Pemakzulan presiden merupakan proses untuk mencopot posisi presiden melalui keputusan pengadilan.
Konstitusi Amerika Serikat menyatakan Presiden Amerika Serikat dapat dimakzulkan untuk tiga alasan.
Yaitu melakukan pengkhianatan, menerima suap atau kejahatan besar lainnya.
Atau jika seorang presiden terbukti melakukan pelanggaran-pelanggaran hukum.
Penyelidikan pemakzulan Donald Trump menuai dukungan besar di kalangan anggota parlemen dari Partai Demokrat.
Terutama setelah muncul laporan soal Trump dalam percakapan telepon pada 25 Juli yang lalu.
Ia diduga menekan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky untuk menyelidiki mantan Wakil Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Yang menjadi kandidat capres dari Partai Demokrat.
Trump dituduh telah melakukan pelanggaran sumpah jabatan dengan menghubungi dan meminta bantuan pemerintah asing.
Serta menekan pemerintahan tersebut.
Tahapan pertama dilakukan di House of Representatives Amerika Serikat.
Jika jumlah suara lebih ataupun melebihi 51%, maka proses berlangsung ke Senat.
Dalam sidang Senat diperlukan setidaknya 2/3 suara untuk melengsarkan Trump dari posisinya sebagai presiden.
Wakil Presiden Amerika Serikat yang kini dijabat oleh Mike Pence akan menggantikan posisi Trump sebagai presiden.
Jika jumlah 2/3 suara gagal dicapai, maka Trump akan tetap menjabat sebagai Presiden Amerika Serikat.